Selamat ya, Om Baik.
Kamu kenapa senyum-senyum sendiri?
Kalau seandainya aku udah bisa ngeliat lagi.
Pasti rasanya sangat bahagia ketemu dengan Reina.
Mama janji mama akan selalu peluk Rena. Setiap saat.
Ayo, bobo sini bobo.
Kamu itu emang wanita yang berbeda nih.
Kamu perempuan yang.
Perempuan yang sangat.
Kamu perempuan yang mempunyai segudang maaf untuk orang lain.
Lain.
Mas ngobrol sama aku tuh baik-baik.
Selalu loh aku ngajakin kamu ngobrol, kamu selalu marah-marahin aku, bentak-bentak aku.
Bisa gak sih sekali aja kamu hargain?
Bisa diem gak?
Siapa yang taruh air panas ke Rena?
Aku yang salah, Mas. Aku tadi ninggalin Rena, Mas, karena tadi aku habis ngangkat.
Ngurus anak aja gak becus.
Dulu pun kamu sudah memaafkan saya.
Saya. Padahal.
Saya sudah membohongi kamu dalam pernikahan.
Dan sekarang pun kamu memaafkan Elsa.
Yang sudah jelas-jelas menghancurkan kehidupan kamu nih.
Dulu pun kamu sudah memaafkan saya.
Saya.

kontak mereka rakon ada
itulah trauma bagaimana
Pernikahan. Dan sekarang.

Yang sudah jelas.
batasi dunia jumlah

Masuk.
Pak.
Apa?
Mohon maaf tadi ada sesuatu untuk Bapak, cuma saya lupa.
Ya, kalau begitu saya permisi, Pak.
Surat panggilan penyelidikan Iqbal.
Aku udah bener bener gak sabar lagi.
Untuk menunggu operasi itu.
Om Baik udah bisa lihat.
Sekarang Om Baik udah bisa ngeliat Rena dengan sangat jelas.
Om Baik udah bisa lihat.
Selamat ya, Om Baik.
Kamu kenapa senyum-senyum sendiri?
Kalau seandainya aku udah bisa ngeliat lagi.
Pasti rasanya sangat bahagia ketemu dengan Rena.
Papa udah booking pesawat dan hotel ya.
Buat kita ke Singapura.
Makasih banyak, Pak.
Aku benar-benar udah gak sabar, Pa.
Begitu aku udah bisa ngeliat lagi.
Aku ingin segera menebus semua dosa dosaku ke Rena.
Akan lebih memperhatikan Rena dengan segala kemampuan aku, Pak.
Kamu memang punya kesalahan besar sama Rena.
Tapi ingat ya, Noh.
Kamu jangan melampaui batas hak kamu.
Karena Rena itu adalah anaknya Al dan Andin.
Syukurlah kalau kamu ngerti.
Tunggu sebentar ya, Bang ya.
Saya mau ambil uang dulu.
Oke, saya tunggu, Pak.
Ini uangnya, Bang.
Akhirnya gue bisa berhasil lolos.
Dari penculik-penculik itu.
Handphone gue mana?